Kasus suap perizinan Meikarta memasuki babak baru yang terbaru Sekretaris Daerah Jawa Barat Iwa Karniwa.
Ditetapkan menjadi tersangka oleh KPK.
Ada 10 orang sejauh ini sudah menjadi tersangka, beberapa telah divonis.
KPK memberikan sinyal belum akan berhenti di sini.
Kita bahas malam ini bersama dan terutama juga untuk melihat seberapa besar sebenarnya konstruksi kasus hukum.
Terkait suap RDTR terkait dengan Meikarta ini.
Ada Tama S. Langkun, Koordinator Divisi Hukum dan Monitoring Peradilan ICW.
Mas Tama, selamat malam. Selamat malam, Mbak Putri. Terima kasih sudah hadir di sini. Sama-sama.
Dan juga ada Febri Diansyah, jurubicara KPK yang bergabung dari luar studio melalui telepon.
Mas Febri, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri. Ya.
Mas Febri, bisa dijelaskan kepada kami sedikit.
Konstruksi kemudian akhirnya Iwa Karniwa menjadi tersangka.
Jadi peran besarnya dari seorang Iwa Karniwa kalau dari pandangan KPK yang sudah.
Dibahas seperti apa?
Ya, pengembangan kasus Meikarta ini sebenarnya pada dua orang ya.
Satu tersangka IWK, ini Sekda Provinsi Jabar.
Kemarin sudah diganti oleh Gubernur Jabar.
Dan yang kedua dari pihak swasta itu ada tersangka BTO.
PTO ini mantan presiden direktur PT Lipo Cikarang.
Jadi ada dua jalur utama pengembangannya.
Pertama untuk IWK ini.
Lebih dalam posisinya pada saat itu sebagai sekda ya.
Terkait dengan pembahasan substansi rancangan peraturan daerah tentang.
Rencana Detail Tata Ruang Kabupaten Bekasi.
Jadi ada upaya dari pihak korporasi, dalam hal ini orang-orang yang bekerja di Lippo.
Untuk yang ditugaskan untuk mengurus proyek Meikarta.
Ada upaya untuk mempengaruhi sejumlah proses.
Mulai dari proses perizinan yang kemudian kita tindak lanjuti dengan OTT ya.
Yaitu izin peruntukan penggunaan tanah.
Sampai dengan penerimaan terkait dengan rencana detail tata ruang.
Yang kemudian berkembang pada penetapan IWK sebagai tersangka.
Ada enam sebenarnya ya kalau kita lihat lebih jauh.
Tapi sekarang pengembangan fokus pada dua hal ini dari bukti bukti yang kami miliki.
Secara sederhana ketika.
Ada upaya untuk mengubah tata ruang di Bekasi tersebut.
Maka pihak pihak dari korporasi saat itu kemudian mengurus RDTR nya.
Bersama dengan pejabat di Pemkab Bekasi.
Nah, salah satu syarat dan proses yang harus dilalui adalah terkait dengan.
Kewenangan atau pendapat dari pihak provinsi.
Nah, di titik inilah kemudian meskipun.
Suratnya sudah dimasukkan, bahannya sudah disampaikan ke provinsi.
Kemudian kami menemukan bukti ada dugaan IWK meminta uang pada saat itu.
Jadi meminta uang sekitar 1 miliar dan kemudian salah satu pejabat di Pemkab Bekasi.
Berkoordinasi dengan pihak swasta untuk mencari sumber uang itu.
Dan melakukan penyerahan uang totalnya 900 juta rupiah dalam dua kali pemberian.
Jadi diduga penerimaannya adalah 900 juta dalam dua tahap dari permintaan sekitar 1 miliar rupiah.
Dan kami tentu juga menelusuri lebih lanjut ya.
Karena kalau kita bicara soal pembahasan peraturan daerah.
Itu ada banyak pihak yang terkait di sana.
Iya, Mas Febri, kalau misalnya dilihat kemudian ini seolah-olah seperti memang kasusnya kemudian dibuka kembali.
Berkaitan juga dengan pengakuan.
Persidangan Ibu Neneng Bupati Bekasi.
Tapi seberapa luas sih sebenarnya kalau misalnya KPK melihat ini?
Seberapa dalam sebenarnya?
Soal kasus suap RDTR yang berhubungan dengan Meikarta ini.
Kami melihat upaya untuk memberikan suap itu cukup sistematis ya.
Jadi bukan hanya soal perizinan awal saja.
Tapi ada enam hal.
Pertama, terkait dengan izin peruntukan penggunaan tanah.
Kemudian ini untuk Lipo Cikarang ya.
Kemudian terkait dengan rencana detail tata ruang.
Yang sekarang sedang kita bahas untuk konteks tersangka IWK.
Kemudian ada juga terkait rekomendasi Dinas PUPR di Kabupaten Bekasi.
Karena harus ada site plan, block plan, dan saran teknis IMB di sana ya.
Kemudian terkait dengan alat proteksi pemadam kebakaran.
Kami duga ada suap di sana.
Rekomendasi lingkungan hidup.
Dan juga penerbitan IMB-nya itu sendiri.
Ini agak kompleks ya.
Dari proses awal sampai pada penerbitan IMB.
Ada tahapan-tahapan yang diduga ada aliran dana di sana.
Yang kami ungkap sebelumnya dalam OTT sampai pada proses persidangan.
Semuanya sudah diputus ya.
Divonis bersalah 9 orang.
Itu Bupati Bekasi dan para pejabat lain dan juga pihak swasta.
Di Sindoro dan lain-lain.
Total penerimaan itu dari yang kemarin.
Kasus kemarin 13,3 miliar yang diterima oleh para tersangka.
Kami menduga masih ada aliran dana selain ini.
Yang tentu perlu ditelusuri lebih lanjut.
Sampai KPK menemukan bukti bahwa ada dugaan aliran dana pada IWK dan pihak-pihak lainnya.
Nanti kita lihat lagi fakta fakta yang berkembang.
Kami berharap juga publik ikut mengawal ini ya.
Karena dimensi kasus ini cukup luas.
Bukan sekedar soal.
Pemberian dan penerimaan uang.
Tapi proses perizinan dan upaya untuk mengubah peruntukan lahan yang ada di Bekasi.
Mas Febri, seberapa besar sih dugaan dari KPK?
Seberapa besar perputaran uang suap yang terkait dengan kasus ini yang terjadi saat ini di Jawa Barat?
Ya, kalau pertanyaan seberapa besar tentu nanti kita lihat ya.
Kalau konteks luas kasusnya ya tadi terkait dengan 6 penerimaan.
Perizinan tadi, termasuk juga perubahan aturan tersebut.
Nanti kita lihat lebih lanjut.
Karena proses penyidikan untuk konteks dua orang ini kan masih berjalan.
Hari ini kami lakukan penggeledahan di rumah dinas dan rumah pribadi dan rumah dinas IWK.
Dan kemarin kami lakukan penggeledahan juga di kantor Sekda, Sekda Jabar di ruangan bersangkutan.
Dan kantor Dinas Bina Marga di Jawa Barat.
Apakah KPK sudah cukup puas dengan vonis yang diberikan kepada tersangka-tersangka lain?
Saya kira kalau yang ada beberapa yang jadi mengajukan diri sebagai justice kolaborator kan. Iya.
Dia sudah membuka semuanya dan kalau justice collaborator itu sudah cukup ya.
Tapi kalau memang pihak terdakwa ada yang mengajukan banding, itu pasti kami hadapi.
KPK juga harus bertanggung jawab saya kira untuk mengembangkan.
Perkara ini pada pelaku pelaku yang lain.
Karena banyak sekali pertanyaan, misalnya kalau dilihat suap ini kan tidak mungkin pakai uang sendiri gitu.
Apakah digunakan uang pihak lain atau uang dari perusahaan di sini.
Tentu muncul pertanyaan, suap ini untuk kepentingan siapa sebenarnya?
Itu yang juga sedang kami dalami karena kami menduga upaya untuk mempengaruhi perizinan.
Perubahan aturan tersebut itu diduga ada kepentingan.
Korporasi di sana.
Mas Febri, untuk tersangka IWK, apakah ada juga kemungkinan terbuka jika IWK menawarkan diri menjadi justice collaborator?
Karena memang ada penilaian sendiri tentunya kan.
Semua pihak itu, semua tersangka lah ya.
Semua tersangka ataupun terdakwa itu punya hak untuk mengajukan diri sebagai justice kolaborator tersebut.
Apakah diterima atau tidak itu proses yang lain kan.
Yang memang harus dicermati.
Secara hati-hati.
Jadi pada dasarnya punya hak.
Tapi dengan syarat begini tentu saja.
Pertama harus mengakui perbuatannya dan yang kedua membuka peran pihak lain yang signifikan.
Apakah ada peran pihak lain yang lebih sistematis, ada aktor aktor lain yang ia ketahui secara benar.
Begitu dengan sebenar-benarnya, maka itu diungkapkan saja ke penyidik nanti ketika diperiksa.
Bagaimana dengan pihak legislator, Mas Febri?
Tentu kami dalami juga peran peran dari pihak legislator di sana ya, anggota DPRD.
Di Bekasi terutama karena ini kan perdanya sebenarnya perda di Kabupaten Bekasi.
Yang membuat ya harus di pemerintah kabupaten kota dan DPRD setempat.
Ya. Oke, artinya akan didalami ke arah sana ya?
Ya, kami dalami dan di fakta sidang kan juga sudah muncul ya.

Ada nama-nama yang disebut.
Diberikan pada anggota-anggota DPRD di Bekasi.
Fasilitas untuk dirinya sendiri ataupun membawa keluarga untuk liburan ke Thailand misalnya.
Itu kan juga akan kami dalami lebih lanjut.
Diduga itu juga dibayarkan dari sumber yang sama.
Dari sumber yang sama, dari sumber yang sama ini apakah sudah kemudian ditelusuri oleh KPK sumber yang sama ini?
Ya, tentu dalam proses penelusuran ya, karena pengembangan perkara ini kan tetap harus kami lakukan dengan sangat hati-hati.
Oke, baik. Mas Febri Diansyah, terima kasih sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Prime News bersama kami.
Waktunya terbatas sekali, tapi terima kasih Mas Febri.
Oke, itu dia tadi sedikit dari Febri Diansyah terkait perkembangan kasus yang saat ini sedang berlangsung, Mas Tama.
Tapi kita sekarang jeda dulu. Sebelum jeda, tapi saya ingin kembali menggali seberapa luas ini.
Tadi Mas Febri belum sempat dan mungkin juga tidak bisa mengungkapkan karena itu terkait dengan pendidikan yang.

Jeda, kita gali dari ICW. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Anda bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kami masih membahas soal perkembangan kasus dugaan suap Meikarta.
Tadi sudah disampaikan oleh.
Mas Febri mengatakan ini terkait ada enam hal.
Jadi tidak hanya soal RDTR-nya saja, tapi juga soal izinnya.
Hingga soal pengadaan tanah dan lain sebagainya.
Mas Tama, kalau misalnya dari ICW, jelaskan kepada kami seberapa besar kasus ini.
Kan sedari awal sering kita bahas ya, bahwa kemudian kalau bicara soal korupsi yang melibatkan sektor perizinan.
Dia melibatkan kepala daerah, apalagi tadi sudah ada penjelasan dari Febri Diansah, peran-peran legislatif.

Tentu ini bukan perkara yang kecil.
Ini perkara yang sangat besar.
Oke, kami hadirkan dulu sedikit beberapa orang yang sudah menjadi tersangka, nanti bisa dihadirkan di belakang.
Kita bisa bayangkan perkara yang melibatkan iktp.
Karena bicara soal pengadaan, melibatkan legislatif, unsur swastanya, unsur pemerintah, tapi di level pusat.
Nah, ini sedikit turun levelnya, dia ada di level daerah.
Tapi bicara soal dampak tentu sangat luas.
Karena bicara soal izin, bicara soal uang yang dalam bayangan saya juga banyak.
Dan beberapa puzzle-puzzle yang dalam bayangan saya juga itu belum terungkap.
Misal, yang pertama.
Beberapa yang sudah kami sedikit memberikan refreshment ya kepada para penonton CNN Indonesia.
Neneng Hasanah Yasin, Bupati Bekasi, Iwa Karniwa ini yang baru menjadi tersangka.
Jamaluddin, Kepala Dinas PUPR.
Sahat Nahor, Kepala Dinas Pemadam Kebakaran.
Dewi Tisnawati, Kepala Dinas.
DPMPTSP.
Neneng Rahmi, Kepala Bidang Tata Ruang Dinas PUPR.
Oke, ini kepala dinas kepala dinasnya sudah semuanya kena ya.
Berarti memang yang luas sekali ya ini.
Ini kemudian dari pihak swasta ini ya.
Ini mantan Presdir Lippo Cikarang yang baru kemarin jadi tersangka ya. Tanggal 29.
Paling baru ya.
Kemudian Taryudi konsultan.
Henry Jasmen pegawai.
Fitra Jayakusuma, konsultan.
Ini melibatkan grup.
Raksasa bisnis besar di Indonesia.
Kalau kita lihat tadi kan sudah dijelaskan ya.
Keterlibatan dari pihak-pihak pemerintah.
Atau eksekutif di level daerah.
Beberapa nama-nama dari pihak dinas juga sudah dihukum.
Artinya sudah divonis oleh pengadilan.
Itu juga menunjukkan bahwa ini nggak hanya bicara soal korupsi kepala daerah.
Tapi ini melibatkan sampai ke jajaran di bawahnya.
Dan sangat luas, bukti penerimaannya ada.
Faktanya sudah terbukti.
Kemudian di sisi swastanya.
Juga sudah semua diproses.
Meskipun yang paling terakhir Presdir.
Mantan presdir dari grup yang sangat besar.
Dan kalau coba saya garis bawahi beberapa pernyataan dari KPK.
Bahwa yang bersangkutan itu mewakili perusahaan.
Ini yang menurut saya menjadi salah satu kata kunci.
Menjadi pertanyaan juga.
Apakah misalnya cukup swasta orang orang tadi yang bertanggung jawab?
Tentu menurut saya tidak.
Mewakili pihak perusahaan.
Nah, kata-kata mewakili pihak perusahaan.
Ini yang kemudian juga harus di capture oleh KPK.
Bagaimana pertanggungjawaban korporasi?
Terhadap pembelian sejumlah uang yang begitu banyak.
Kita tidak menuduh misalnya harus dihukum.
Tapi bagaimana sih perusahaan mempertanggungjawabkan hal tersebut?
Apakah perusahaan kemudian memang
Secara desain kebijakan perusahaan membiarkan itu.
Atau bahkan memang sengaja.
Agar mendapatkan keuntungan dari proses tersebut.
Maka dari itu harus dilihat bagaimana pertanggungjawaban korporasinya.
Ini yang menurut bayangan saya juga.
Belum masuk menjadi perhatian bagi KPK.
Perhatian yang lainnya.
Tentu kita harus lihat dari tahapan pembuatan aturan.
Tadi sudah kita singgung.
Tahapannya apa saja?
Dari mulai perencanaan.
Dari mulai penyusunan.
Dari mulai pembahasan.
Bersama dengan legislatif.
Penetapan sampai diundangkan.
Dalam konteks peraturan tentu saja kita harus lihat.
Sampai di mana pertanggungjawaban kepala daerahnya?
Dan sampai di mana pertanggungjawaban legislatifnya?
Apalagi tadi Febri Diansyah sudah memberikan kunci yang sangat penting.
Karena dia menjelaskan bahwa.
Dalam putusan pengadilan.
Dalam fakta fakta persidangan.
Terungkap sejumlah uang.
Dari sumber diduga sumber yang sama.
Diterima oleh anggota legislatif.
Yang dalam bentuk bisa uang.
Bisa juga perjalanan sampai ke Thailand tadi.
Artinya ini juga menjadi hal.
Yang harus KPK dalami.
Sehingga pemberantasan korupsinya betul-betul tuntas.
Semua pihak yang bertanggung jawab.
Harus dimintai pertanggungjawaban.
Termasuk pertanggungjawaban korporasi.
Sampai di mana dia harus dalam tanda kutip.
Mengganti kerugian yang sudah terjadi.
Mas Tama, soal konstruksi suap.
Seperti yang saat ini sedang terjadi.
Dan sedang didalami KPK ini.
Bukan hal baru kan di sini.
Maka dari itu.
Kita tentu perlu memberikan apresiasi.
Dia sudah membongkar skandal suap.
Dari sektor bisnis.
Yang melibatkan kepala daerah.
Yang nanti kita juga harus minta pertanggungjawaban.
Nah, pertanyaannya kenapa terus berulang?
Ini menjadi pertanyaan.
Yang harus dilihat dari berbagai macam perspektif.
Apakah ketika KPK.
Katakanlah menuntaskan semua.
Dia sudah memproses uang uangnya.
Yang kemudian dianggap hilang.
Atau harus dipertanggungjawabkan.
Dia sudah memproses korporasinya.
Ya, apakah sudah selesai?
Menurut bayangan saya.
Tanggung jawab KPK juga harus.
Menyisir pada sektor pencegahannya.
Ini harus mendukung KPK.
Karena nggak mungkin dia menuntaskan.
Ini suap kan sudah biasa.
Kenapa terus terjadi?
Kalau pertanyaannya terus terjadi.
Maka tanggung jawabnya.
Bukan cuma hanya KPK.
Ada lembaga lain.
Inspektorat di internal.
Tidak boleh bersifat.
Tidak boleh merasa diam saja.
Kalau punya informasi.
Itu harus disampaikan.
Dikawal semua prosesnya.
Tapi kembali lagi.
Kalau misalnya Anda lihat.
Dari 10 tersangka itu.
Apakah akan berhenti di situ?
Kalau misalnya dari pendalaman yang dilakukan ICW.
Yang kalau kita lihat.
Dari informasi yang berkembang ya.
Tentu tidak akan berhenti sampai di situ.
Karena bagaimanapun legislator belum ya.
Akan terus berkembang.
Legislator juga belum dimintai pertanggungjawaban.
Terus yang saya katakan tadi.
Yang gak kalah pentingnya soal korporasi.
Ini bagaimana tanggung jawabnya?
Nanti dampaknya kan sangat luas.
Tidak hanya bicara soal korporasinya.
Terus bagaimana dengan sektor bisnisnya.
Dan lain sebagainya.
ini juga menyebabkan
Menjadi paketan pemberantasan korupsi.
Yang memang harus diperhatikan juga.
Tadi kita lihat pernyataan dari.
Saya mencuplik sedikit kalimatnya.
Siap mencari keadilan dan kebenaran.
Di depan hukum.
Memang sih itu memang bahasa klise.
Dari beberapa tersangka.
Koruptor yang ditetapkan KPK.
Kita sering mendengar itu.
Tapi sekali lagi.
Masih terbuka kesempatan.
Kalau saya melihat.
Itu dia butuh.
ada kembali bersama kami
tadi ada yang
Mas Ahmad terkait dengan.
Menemukan keadilan dan kebenaran di depan hukum.
Ini juga terkait dengan justice collaborator.
Tadi Mas Febri mengatakan siapa pun masih bisa menjadi justice collaborator.
Apakah itu kemudian menurut Anda bisa dan akan?
Dia punya hak untuk menjadi justice collaborator.
Kalau saya melihat.
Perkara ini kan.
Hampir sebagian besar.

fakta fakta sidangnya sudah terbuka
fakta fakta sidangnya sudah terbuka
Hanya bisa dipakai kalau memang KPK ngerasa.
Nggak bisa lagi membongkar perkara yang lain nih.
sudah stuck gitu misalnya
Nggak ada informasi lain.
Kolaborator lah jalan keluarnya.
Makanya di beberapa negara pun.
Dia hanya bertukaran aja.
Mau sanksi lebih ringan.
Sampaikan kesaksian sebenar-benarnya.
Tolong saksi buat yang lain.
Kalau dalam perkara ini ternyata KPK sudah banyak informasi sampai ke semua pihak bisa diminta pertanggungjawaban.
Sudah berkurang ya.
Dia hanya akan jadi Sudah spesial lagi jadi.
Dia hanya akan jadi pertimbangan.
Silahkan mengakui perbuatannya.
Ini hanya mempercepat proses aja.
Tapi esensi dari kolaboratornya dalam bayangan saya.
Kalau memang KPK mentok.
Dia nggak ada lagi informasi, semua tertutup.
Informasi hilang dan lain sebagainya.
Tinggal mengandalkan.
Baru kita bisa bicara secara teknis bagaimana collaborator tersebut.
nah tapi kata kunci ada pada kpk

kalau menurut bahasa fibri diansah
maka itu bisa jadi pertimbangan
tapi sekarang pertanyaan besarnya juga sekarang

kita sudah sering mendengar

apakah kemudian sekarang sudah ada kemudian presiden
ya memang begitu cara berbisnis di indonesia

indonesia suap soal perizinan
Segala macam kita sudah sering mendengar, tapi kemudian.
KPK sekarang mengungkapnya dan kebetulan.
Kasus ini besar. Apakah kemudian
Sudah ada kemudian presiden ya memang.
Begitu cara berbisnis di Indonesia.
Ya, ini yang kemudian harus ditegakkan.
Makanya tadi saya berulang-ulang.
Mengatakan soal korporasi.
Korporasi ini tentu harus dilihat.
Tidak hanya bicara soal.
Negara akan kehilangan uang.
Akan ada praktek yang koruptif.
Tetapi bagaimana kemudian.
Pola pola korupsi yang suap.
Itu juga ditertibkan. Makanya kemudian.
Ada yang namanya.
Peraturan Mahkamah Agung.
Terkait dengan korporasi. Nilainya.
Itu bukan hanya jalan bagi penegak hukum.
Untuk memproses, tapi juga.
Bagian dari aturan aturan.
Agar korporasi ini menyiapkan.
Integritas di internalnya.
Iklim berbisnis yang baik.
Dan kemudian bicara soal apa.
Penataan di internal sehingga.
Korupsi yang kemudian terjadi.
Dan dampaknya itu bisa dikurangi.
Tapi seberapa berdampak sebenarnya?
Pemberian label tersangka.
Terhadap korporasi kan sudah ada.
Tapi sebenarnya tidak ada.
Dalam konteks Waktu itu BUMN malah kan ya sudah.
Dalam bentuk korporasi bukan.
Kemudian predikat tersangkanya.
Tapi yang dilihat.
Atau keuntungan yang diterima.
Yang kemudian didapatkan.
Dari hasil kejahatan tadi itu bisa.
Diproses secara hukum.
Dipertanggungjawabkan secara hukum.
Atau misalnya akan memberikan.
Sanksi, karena bentuknya kan banyak.
Sanksi buat korporasi tidak hanya.
Bicara soal penghukuman.
Bisa juga bicara soal pembekuan aset.
Pelarangan izin termasuk pembubaran.
Nah, ini yang menjadi opsi.
Yang bisa dipilih tentu dengan.
Keterlibatannya, pertanggungjawabannya.
Dan dampak yang ditimbulkan.
Jadi perspektifnya justru ini bagian.
Dari memperbaiki iklim.
orang orang di pemerintah
Orang orang di pemerintah.
Yang minta uang.
Buat ngurus izin itu diproses secara hukum.
Perusahaan yang kemudian memberikan juga.
Ditertibkan juga secara hukum.
Artinya sebenarnya ini bagian.
Untuk menuju iklim berbisnis yang lebih baik.
Dan kalau mau lihat dari perspektif
Internasional, kita juga kenal.
Ada yang namanya istilah.
Itu sudah diatur dalam ratifikasi UNCIC.
Artinya norma dunia, oh sudah melihat.
Bahwa iklim bisnis yang rusak.
Itu akan menghancurkan negara.
Maka dari itu norma normanya sudah ada.
Jadi saya melihat justru memang.
Pemberantasan korupsi itu bagian dari.
Upaya untuk menertibkan iklim bisnis.
Memperbaiki itu.
Sehingga negara diuntungkan.
Semuanya sehat dan berjalan.
Tapi bagaimanapun kan ini masih berulang terus.
KPK OTT terus segala macam.
Mengapa tidak ada efek
Jera kesannya. Apa karena?
Pencucian uangnya misalnya yang selama ini.
Tidak terlalu kuat dan tidak diterapkan.
Dalam dakwaan dan sebagainya.
Kalau kemudian dalam konteks.
Pertanyaannya kenapa terus berulang?
Maka akan jadi pertanyaan yang lebih dalam.
Dan dimensinya akan lebih banyak.
Kita akan melihat sanksinya.
Berapa sih sanksi pidana dalam perkara tindak
Pidana korupsi dalam setahun itu.
Rata-ratanya berapa? Ini kan dalam bayangan kita.
Dalam tanda kutip belum menjerakan.
Kalau pendanaan korupsi misalnya 2018.
Itu kemungkinan interval.
Rata-rata 2 sampai 3 tahun.
Rata-rata. Artinya dari
Pemidanaannya, di mana efek jerahnya?
Belum potongan hukuman.
Belum diskonnya dalam tanda kutip.
Belum misalnya kita juga belum melihat bagaimana.
Perampasan asetnya, penerapan.
Pencucian uangnya. Terus kemudian kalau ada yang
Orang-orang politik bagaimana pencabut.
Hak politiknya. Itu yang dalam.
Bayangan saya belum menjadi seragam di penegak hukum.
Termasuk yang terakhir misalnya.
Kalau ingat perkaranya.
Mungkin dalam tanda kutip dia residivis.
Sanksinya hanya dapat 3 tahun, makanya KPK sedang.
Banding. Poin lainnya adalah.
Pemasyarakatan di kita nggak berjalan.
Orang tujuan masyarakatan itu kan.
Dia diproses secara hukum, dia keluar.
Agar bisa bermasyarakat dan.
Dia tidak melakukan perbuatan yang sama.
Nah, ini faktanya sudah dihukum.
Menjalani proses pidana.
Dimasyarakatkan, kembali dia melakukan.
Kejahatan yang sama. Ini juga menurut.
Saya evaluasinya banyak, kerjasamanya.
Perlu masif dan semua pihak perlu.
Terlibat. Oke, baik. Masih.
Panjang perjalanannya termasuk juga soal ini.
Kira-kira Anda prediksi ini masih belum.
Selesai di sini. Ya, pasti. Masih bisa.
Ke beberapa orang termasuk ke atas.
Dari Sekda? Ya, tentu tadi ya.
Pertanggungjawaban dalam konteks perda.
Pembuatan perda dan lain sebagainya itu kan.
Juga harus mintai pertanggungjawaban atasannya.
Karena perda bukan produk.
Diterbitkan oleh Sekda. Tapi harus ada.
Aturan yang di atasnya. Oke, baik. Kita lihat.
Ini seberapa jauh akan berjalan. Terima kasih, Mas Tama.
Sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Dan kami akan segera kembali dengan.
Informasi lain, tetap bersama kami.
Makasih sama-sama.